Kan gue lebih aman.
Setelah gue pikir-pikir lebih baik gue nelfonin si Lady gagal total itu.
Buat nanyain dia berhasil gak ngajakin duel si Reva anak natchkal itu.
Jadi cuma segini kemampuan kamu.
Maka dari itu, Bang.
Supaya gue makin jago, gue harus banyak latihan lagi.
Jujur gue kagum banget sama ibunya Abah.
Gue akan ajarin lo beberapa jurus.
Sekali lagi terima kasih.
Di luar ada yang cari.
Dia diantar sama si Jaja.
Katanya dia mau bicara rahasia sama Abang.
Bawa Daeng Dakar kenalin sama anak-anak.
Pertandingan itu jangan kita bikin satu hari, tetapi kita bikin 2 hari. Oke?
Keuntungan kita semakin besar.
Kalau begitu, kita bikin dua kali pertandingan.
Berapa keuntungan gue?
Dia ada masalah sama Mondi, anak Aji.
Dia mau duel juga.
Oke, kita bikin 3 hari, 3 partai.
Iya, Pak Arman.
Saya sudah email ulang.
Jadi saya minta tolong Bapak periksa dan pelajari lagi.
Besok pagi kita akan meetingkan masalah ini.
Ya, Pak ya.
Iya, besok aja kita meetingin.
Oke, terima kasih atas perhatiannya.
Mas, kita pulang sekarang yuk.
Udah jam 8 malam nih.
Mas harus mengerjakan pekerjaan ini.
Lebih baik kamu pulang duluan aja.
Malam ini Mas tidur di apartemen.
Ini aki-aki kenapa lagi sih?
Mas, udahlah ini diselesain besok aja.
Ntar aku bantu.
udah aku mau panggil
Mas, aku lagi pengen dinner berdua yang romantis.
Maaf, Mas nggak bisa dan Mas pikir lebih baik kamu pulang duluan.
oke yaudah deh
Cepet banget dia nangkep ilmu-ilmu baru yang diajarin Mbak Marco.
Udah gitu dia bisa dengan cepat juga nguasain jurus-jurus barunya.
Bagus deh kalau Mas B nggak mau ikutan gue pulang.
Kan gue lebih aman.
Setelah gue pikir-pikir lebih baik gue nelfonin si Lady gagal total itu.
Buat nanyain dia berhasil gak ngajakin duel si Reva.
Anak natchkal itu.
Lo berhasil ngajakin Reva untuk duel bareng?
Waktu itu gue udah samperin Reva.
Mati-matian dia gak mau duel sama gue.
Dan cowoknya pun juga begitu.
Kok bos lo juga ikutan sih?
Lagian, si Boy mau duel atau enggak sama bos gue?
Bukan urusan lo.
Lagian Boy kan juga pacarnya anak tiri lo yang lo sebel.
Wah, bener-bener nih orang gak ada etika, gak ada sopan santunnya.
Salah gue gak ya?
Ya pasti salah gue.

Dhani Dakar.
Di tempat Boy bakal bertarung sama Marco.

Nih.
baiknya bilang boleh
gimana kita coba dipandang laju
Gue lagi di jalan. Kenapa, Boy?
Gue baru dapat kabar dari Om Jun.
Ada satu partai tambahan.
Lo bakal bertarung sama Dhani Dakar.
Gue emang lagi mikirin ke arah situ sih, Boy.
Gue pengen fight lawan Dhani Dakar ya.
Gue bingung tadi tempatnya di mana.
Tapi kalau emang kayak bisa begitu ya.
Gue seneng aja dengernya.
Yang penting kita berdua harus siap-siap ya, Mon ya.
Oke, siap, Boy.
Thank you udah ngabarin gue.
Ya Allah yang Maha Kuasa.
Hamba memohon kepada Engkau.
Petunjuk untuk bisa memberikan keputusan yang terbaik.
Atas tantangan yang diberikan kepada hamba dan Reva.
Arahkan hamba pada hal yang terbaik buat kami.
Apakah tetap melakukannya?
Karena hamba tidak tahu harus bagaimana ya Allah.